Ya udah lu marah aja sekarang.
Karena kayaknya kalung lo emang gak akan pernah ketemu kok.
Gue juga gak tahu ada di mana.
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
terus lu gak mau ngambil
Ngerasa bersalah sama sekali.
Pukul gue lagi biar lo puas.
Aduh, ini tempat apaan sih?
Mau ngapain kita ke sini?
Ya gue mau nyari kalung lu lah.
Tadi sih gue masih pakai kalungnya sebelum gue berantem sama geng serigala.
Semoga aja jatuh di sini.
Sekali gue pengen balikin tas pemilik gudang sini.
Yaudah deh, terserah lo.
Tapi awas ya kalau kalung gue gak ketemu.
Bapak cek dulu aja siapa tahu masih lengkap.
Lengkap semua kok, Mas.
Kalau nggak ada Mas.
Saya nggak tahu, Mas.
Saya sih jujur nggak tahu Bapak ada urusan apa sama anak-anak geng serigala.
Nasihatin untuk Bapak menghindar dari mereka.
Jangan pernah berurusan lagi sama mereka ya Pak, demi keselamatan Bapak.
Iya mas, makasih juga nasihatnya mas.
Kalau gitu saya mau masuk ke dalam dulu, Mas ya.
Udah selesai kan urusan lo?
Yaudah mana coba kalung gue cari sampai ketemu ya.
Gak ada. Gak liat gue.
Kenapa anak-anak nggak ada?
Motornya juga nggak ada.
apa jangan jangan mereka udah balik ke base camp
Eh.
Kalung gue tuh belum ketemu ya.
Lo ngapain coba duduk?
Mana katanya kalungnya ada di sini.
Gak ada tuh gue cari-cari.
Terus kalau kalung lo gak ketemu, lo mau gimana?
Ya gue bakal marah banget lah sama lo.
Ya udah lu marah aja sekarang.
Karena kayaknya kalung lo emang gak akan pernah ketemu kok.
Gue juga gak tahu ada di mana.
udah terlaluan ya

Aduh, lama banget sih.
Ini kamu yakin gak sih di rumah ada orang nih?
Mama tau gak sih?
Pembantunya Boy itu banyak banget.
Tukang kebun ada.
Buktinya kita udah lama nunggu di sini gak ada yang bukain pintu.
Mama pesan ke kamu ya sayang.
Kalau sampai kamu jadi ratu di rumah ini.
Kamu pecat-pecatin deh tuh.
Asisten rumah tangga yang males dan lelet kalau bukain pintu kayak gini.
Ya Mama tenang aja. Yang penting aku balikan dulu ya sama Boy.
Kamu gak mau mencoba telepon Boy, sayang?
Kayaknya nggak perlu telepon deh, Ma.
Ya pasti juga gak diangkat lagi sama Boy.
Terus dia kan juga habis kecelakaan.
Pasti dia butuh istirahat. Kita tunggu bentar lagi aja ya.
Aduh, mau nunggu berapa lama lagi sih Sila?
Mendingan kamu pencet belnya deh.
Mama nggak mau ya sunscreen Mama itu nggak berfungsi gara-gara.
Aduh, berdiri di bawah terik matahari kayak gini.
Nanti mama berkerut sih lah. Kamu kan tahu sunscreen mama mahal.
Bisa keriput mama kayak begini caranya.
Udah kamu cepetan pencet bel, cepetan, cepetan.
Satu lagi pesan Mama.
Kalau sampai asisten rumah tangganya keluar,
Suruh bawa payung, Mama nggak mau kena panas kayak gini.
Udah, Ma, ini.
Ah, elah, si Boy ditelepon gak diangkat-angkat.
Susah amat tuh kayak pejabat lu, boy, boy.
Itu bukan boynya kali.
HP lu gak ada pulsanya, cobrok.
Barangan aja lo, gak ada pulsa.
Lu cek sendiri nih.
Susah gue banyak.
Asal lo tahu ini nomor abudemen.
Berarti ada nih pulsanya nih.
Oh, gue tahu masalahnya di mana.
Lagi serius bisa-bisanya lu pada ketawa lu ya.
Elah, bercanda kali.
Body shaming itu namanya.
Iya bercanda ah.
Coba lu telepon.
Kalau orang ganteng yang nelfon pasti bisa.
Nggak ada pulsanya kali.
Malah ngecengin gue ini dulu gimana sih Boy, masa gak ada kabar?
Gue mau cari Boy.
Ke base camp serigala.
Ya kali aja dia ke situ.
Tapi kenapa nyarinya ke base camp serigala?
Kalau ternyata nggak ada gimana?
Yang ada kita malah berantem lagi sama mereka.
Boy juga gak mau kan?
Kalau kita sampai berantem lagi.
Kalau emang gak ada masalah apa-apa, gak ada keperluan lain.
Gak mungkin dia gak angkat telepon kita.
Gue setuju sih sama Ian.
Mondi gak mungkin terima gitu aja, apalagi abis kita keroyokin tadi.
Dan dia tahu kalau Boy habis kecelakaan.
Dia tahu Boy lagi lemah.
Ini pasti kesempatan dia buat nyerang si Boy.
Will, sama lo berdua.
Tunggu sini jaga base camp.
Yang lain ikut gue sama Ian. Cabut!
Kayaknya gue masih bisa manfaatin mereka buat ngancurin Boy.
Dan mereka pasti gak bakal nolak ide gue ini.
Boy udah ngelukain kalian kan?
Kalian harus balas.
Sama yang seperti kalian rasain.
Kompres luka lo.
Terlalu sulit untuk dikalahkan.
Coba terus dong.
Tapi gagal berkali-kali.
Kalian pakai cara yang lain.
Jangan biarin Boy bertindak seenaknya.
Nanti yang ada.
Kalian tuh diremehin sama anak warrior.
Lu tuh baru nongkrong di sini.
Lu tuh nggak tahu apa-apa tentang permusuhan kita dengan Boy dan geng warriornya.
Jadi jangan sok tahu, apalagi meremehkan kita.
Gue gak ngerendahin kalian.
Kalian udah ngelakuin berbanyak cara kan?
Tetep Boy yang menang.
terus lu punya ide apa
belum aja langsung kayaknya
ayah nyuruhnya tetep nyuri nyuruh
Sampai jumpa lagi.